Caranya begini. Kita kerja baik-baik kok.
Sejumlah pria tak dikenal yang diduga penagih hutang atau debt collector.
Kamis siang terlibat adu mulut dengan puluhan pemudi ojek online.
Di Jalan Mangga Besar Raya, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Bahkan salah seorang di antaranya sempat menantang para pengemudi ojol.
Agar tidak ikut campur.
Keributan pun tak terhindarkan.
Beruntung, aparat TNI Polri yang ada di lokasi kejadian berusaha melerai keributan.
Keributan ini dipicu upaya penarikan paksa sepeda motor salah satu pengemudi ojol.
Oleh empat pria tak dikenal yang mengaku suruhan leasing atas tuduhan menunggak angsuran.
Korban yang tak terima motornya ditarik paksa.
Langsung meminta orang tuanya membawakan bukti BPKB motor.
Awal saya DPP saya ditahan, di Gaden, nah, sedangkan saya udah ada buktinya BPKB-nya gitu. Gitu aja.
Dia maksudnya pura-pura mau narik motor gitu, Bang?
Ya, yang alasan seperti BPKB nggak ada gitu.
Tapi abang curiga dengan itu, Bang?
Iya, saya langsung buru-buru panggil orang tua saya bawa BPKB dari rumah gitu.
Terus akhirnya pas abang udah bawa ini gimana, Bang?
Ya udah, terus ojol-ojol pada gebukin tuh orang Ambon.
Supaya buat ke depannya kata-kata orang buat itu supaya ada jekat dulu, Pak. Sering terjadi kayak gitu.
Petugas menekankan agar upaya penarikan motor secara paksa tidak lagi dilakukan pihak.
Leasing mengingat telah ada undang-undang yang mengatur larangan itu.
Meski situasi sempat memanas,
Petugas TNI Polri akhirnya berhasil membubarkan kedua kelompok itu.
Agar keributan tidak semakin meluas.
Sementara dua sepeda motor milik keempat pelaku.
Dibawa petugas ke Polsek Sawah Besar untuk ditindaklanjuti.
Galih Putra, Jakarta.